Hamparan bebatuan menghiasi pesisirnya.
Sebuah kota apung menjadi daya tarik memikat mata.
Kepulauan yang kaya akan potensi laut menopang kehidupan.
Ada pula seni yang terpelihara hingga kini.
Gasing yang tak asing bagi mereka yang senantiasa menjaga tradisi warisan leluhur.
Inilah pesona Natuna, mutiara di ujung utara Indonesia.
Berada di Provinsi Kepulauan Riau, Kabupaten Natuna memiliki wisata pantai yang eksotis.
Menariknya, sejumlah pantai di Natuna mempunyai daya tariknya sendiri.
Obyek wisata Alif Stone Park di Desa Sepempang, Kecamatan Bunguran Timur ini misalnya.
Di obyek wisata seluas 3 hektare ini.
Terhampar batuan granit dengan berbagai ukuran.
Yang menarik adalah saya melihat permukaan bebatuannya.
Ada yang halus, ada yang bergelombang, ada yang kasar.
Bahkan ada yang menyerupai lafaz Allah yang saya lihat.
Begitu ya. Itu diperkirakan karena apa?
Itu tadi mungkin gesekan-gesekan oleh pasir dan air gitu ya.
Ya itu terjadi oleh alam, proses alam sih sebenarnya.
Alif Stone Park pernah meraih penghargaan Anugerah Pesona Indonesia tahun 2008.
Kategori wisata terunik tingkat nasional mewakili Provinsi Kepulauan Riau.
Sejumlah batu bahkan terlihat menyerupai berbagai bentuk.
Di antaranya Heartstone, batu yang terbalut akar pohon menyerupai jantung berpembuluh darah.
Dan batu yang menyerupai penyu dilihat dari sudut pandang tertentu.
Ada pula bebatuan.
Dengan bentuk lain.
Saya terpesona dengan bebatuan yang ada di objek wisata ini.
Karena setiap batu memiliki kekhasan tersendiri.
Seperti di sebelah sana ada batu yang mengerucut mirip sekali dengan gunung.
Kerap disebut sebagai Fujiyama Stone atau Gunung Fuji, salah satu gunung tertinggi di Jepang.
Nah, mengapa objek wisata ini disebut sebagai Alif Stone Park?
Karena tepat di belakang saya ada batu satu-satunya yang menjulang tinggi ke atas.
Sekitar 7 meter, dan ini menandakan angka 1 dalam bahasa Arab yaitu alif.
Nah, Alif sendiri memiliki filosofi tersendiri.
Berdiri sendiri, satu, hablum minallah.
Berdiri menghadap ke atas, di mana Allah adalah satu.
Menikmati keindahan pantai dari atas bebatuan seperti ini menarik bagi saya.
Hamparan bebatuan eksotis memanjakan mata setiap yang melihatnya.
Pantas saja Natuna mendapatkan julukan mutiara di ujung utara Indonesia.
Bebatuan serupa juga dapat ditemui di Pantai Batu Kasah.
Batu-batu granit di pantai yang terletak di Desa Cemaga Tengah, Kecamatan Bunguran Selatan ini.
Diperkirakan berusia sekitar 125 hingga 65 juta tahun.
Sebagai warisan geologi, Batu Kasah menjadi satu dari kawasan Geopark Nasional Natuna.
Ya, pada 29 November 2018, Komite Nasional Geopark Indonesia menetapkan 8 kawasan geopark nasional di Kabupaten Natuna.
Semuanya telah memenuhi persyaratan administratif dan teknis sebagai geopark nasional.
Sejalan dengan upaya mengembangkannya berdasarkan prinsip konservasi.
Edukasi, dan pemberdayaan sosial ekonomi masyarakat.
Kini, pemerintah setempat berupaya memperluas kawasan geopark untuk menjadikan Natuna.
Sebagai kawasan Global Geopark UNESCO berskala internasional.
Semua orang kalau pergi ke Natuna ini pasti salah satu yang mereka ingat adalah batu.
Jadi terjadinya batu ini muncul di permukaan di Kabupaten Natuna ini.
Tidak lepas daripada hasil kajian kemarin merupakan dari kerak benua dan kerak samudera.
Dan juga ada sungai purba, terjadi pergesekan, pergesekan, akhirnya muncul ke permukaan.
Timbullah di mana-mana di Kabupaten Natuna ini beberapa batuan-batuan.
Baik dari Gunung Ranai maupun juga dari daratan dan sampai ke pinggir-pinggir sungai.
Maksud saya sampai ke pinggir-pinggir pantai dan laut.
Yang hal lain juga yang sudah kita.
Lakukan bagaimana kita mensosialisasikan kepada masyarakat.
Jadi bahasa masyarakat bahwa kita ada geopark, mereka tahu apa itu geopark.
Dan dengan ini kita harapkan juga masyarakat paham dan juga mereka akan menjaga geopark-geopark yang ada itu.
Berstatus Geopark Nasional, Pantai Batu Kasah menjadi objek wisata yang ramai dikunjungi di Natuna.
Di sini tuh batunya banyak banget, jadi kalau membuat foto gitu bagus gitu, kayak batu-batu di Bangka Belitung ya.
Terus ombaknya juga bersih pantainya. Terus pokoknya di situ instagramable banget lah pokoknya gitu.
Pokoknya di sini tuh tenang, kalau buat yang mau relaxing gitu, nenangin pikiran, pokoknya bagus lah gitu.
Lagipun ini kan menjadi geopark Indonesia yang terinternasional ya.
Jadi aku sebagai asli Natuna di sini bangga jadi orang Indonesia gitu. Bangga dari asli di sini.
Upaya mencapai status Global Geopark UNESCO adalah salah satu cara untuk membuka mata dunia.
Bahwa meski berada di perbatasan, Natuna memiliki kekayaan sumber daya alam yang luar biasa.
Selain sektor perikanan.
Berada di wilayah perbatasan utara Indonesia, Natuna menjadi sorotan.
Kabupaten yang terdiri dari 154 pulau ini.
Memiliki 7 pulau terdepan NKRI.
Selain garis pantai yang indah,
Natuna juga memiliki potensi laut yang besar.
Badan Pusat Statistik Kabupaten Natuna mencatat.
Sepanjang 2018, potensi perikanan di Kabupaten Natuna.
Menghasilkan lebih dari 87 ribu ton.
Dengan nilai produksi lebih dari 1,7 triliun rupiah.
Kecamatan Bunguran Barat di Pulau Sedanau.
Menjadi daerah penghasil ikan terbesar.
Mencapai hampir 19 ribu ton.
Kelurahan Sedanau menjadi pusat kegiatan para nelayan di kecamatan ini.
Selain terkenal dengan keindahan kota di atas airnya.
Kelurahan yang dihuni oleh hampir 6.000 jiwa penduduk ini.
Dikenal sebagai pusat pembesaran ikan Napoleon.
pembelian ikan di pulau sedanau
Memiliki nilai jual yang sangat tinggi.
Ikan ini dibudidayakan oleh nelayan di Keramba.
Nurwandi adalah satu dari sekitar 150 nelayan.
Yang membudidayakannya di Sedanau.
Sedikitnya, ia membesarkan bibit ikan Napoleon.
Hasil tangkapan para nelayan di 15.

Miliknya.
Kalau Napoleon ini termasuk ikan yang kuat fisiknya dari segala musim.
Kecuali arusnya mati.
Kalau arusnya mati, otomatis semua ikan lemah.
Ikan Napoleon atau Selinus undulatus merupakan jenis ikan karang.
Ikan ini hidup di daerah pesisir pantai berterumbu karang dan berumput laut.
Di dasar perairan sampai pada kedalaman 50 meter.
Ikan ini dapat tumbuh besar dalam rentang waktu yang lama.
Untuk mencapai
Bobot 2 kg saja.
Seekor ikan Napoleon memerlukan waktu 4 hingga 5 tahun.
Tergantung pola makannya.

Seekor Napoleon bisa mencapai 1 juta rupiah tergantung bobot.

Ikan dari Sedanau ini kebanyakan dipasarkan ke Hongkong.

Selain penghasil ikan Napoleon,
Kabupaten Natuna juga kaya akan hasil perikanan laut lainnya.
Badan Pusat Statistik Kabupaten Natuna mencatat.
Sepanjang tahun 2018, ikan tongkol masuk dalam lima hasil perikanan tertinggi di Natuna.
Dengan jumlah produksi mencapai lebih dari 6.000 ton.
Sadar akan tingginya produksi ikan tongkol.
Masyarakat di Natuna memanfaatkannya sebagai bahan pembuatan beragam jenis makanan.
Salah satunya tabel mando.
Membuatnya terbilang mudah.
Cabai rawit, bawang putih, dan bawang merah dihaluskan.
Kemudian, campur dengan suiran daging ikan tongkol asap dan parutan kelapa.
Selain ikan tongkol, bahan utamanya adalah sagu mentah yang telah disangrai.
Campurkan sagu dan
Adonan tongkol lalu dimasak dengan cara dipipihkan.
Sesekali tambahkan air saat memasaknya dalam wajan.
Bentuknya mirip dengan pizza.
Ini biasanya dikonsumsi untuk orang sarapan pagi.
Sarapan pagi. Itu selalu ada?
Selalu ada kalau orang seperti petani gitu, ha, ada.
Dulu memang orang-orang kampung kebanyakan yang masak seperti ini.
Nah, ini isiannya harus ikan tongkol atau ikan yang lain?
Ikan tongkol di asap, disalai kata orang Melayu.
Harus ikan asap.
Pernah coba ikan yang tidak diasap atau seperti apa?
Ya, kurang menyatu rasa dia.
Oke, dan ini sudah kering, kita balik ya Bu ya.
oke ibu yang balik
ibu yang balik
ibu yang balik
ibu yang balik
ibu yang balik
ibu yang balik
ibu yang balik
Tabel.
Mando pas disantap dalam keadaan hangat. Pedasnya akan semakin mantap dengan tambahan saus sambal.
Ini pertama kali saya menikmati Tabel Mando, pizza khas Natuna.
Tekstur bagian dalamnya ini kenyal, kalau di Jawa Barat mirip sekali dengan cireng.
Sementara bagian luarnya ini renyah karena dari sagu yang mengering saat dipanggang.
Gurihnya dari parutan kelapa dan saya merasakan paduan bumbu yang luar biasa tercampur rata.
Antara bawang putih, bawang merah, dan rasa pedas dari cabai rawit.
Dan yang membuatnya semakin luar biasa adalah aroma khas dari suwiran daging ikan tongkol asap.
Ini membuatnya semakin luar biasa.
Saya suka ini, tabe mando, enak sekali.
saya juga suka ini
saya juga suka ini
Sagu masih menjadi bahan pangan yang masih eksis di Natuna.
Selain berbentuk tepung sagu mentah, masyarakat juga mengolahnya menjadi sagu butir secara tradisional.
Sagu yang telah berbentuk butiran kecil ini dimasak dengan cara disangrai.
sagu yang telah berbentuk putiran kecil ini dimasak dengan cara disangrai
Ada penganan khas Natuna yang menggunakan.
Sagu butir sebagai bahan utamanya.
Masyarakat di Natuna menyebutnya dengan kernas.
Mirip dengan tabel mando, kernas juga berbahan cabai rawit, bawang merah, dan bawang putih.
Namun, agar teksturnya menyerupai nugget,
Selain daging ikan tongkol segar dan kelapa muda yang dihaluskan.
Sagu butirlah yang digunakan.
Semua bumbu dan bahan dicampur hingga merata.
Kemudian dibentuk bulat dan pipih seperti ini.
Agar menghasilkan tekstur yang pas, menggorengnya perlu teknik khusus.
Minyaknya dipanasin dulu, benar-benar panas minyaknya.
Kalau minyaknya tak panas, hasilnya tak bagus.
Setelah panas baru dimasukin dulu kernasnya.
Agak kecil dikit apinya.
Lalu setelah menguning kernasnya lalu diangkat.
Didiamin dulu sekitar 15 menit lah gitu.
Biar kernasnya itu benar-benar masak.
Biar dia renyah, rasanya gurih lagi.
Benar-benar renyah dia.
Kalau dia tak terlalu kuning, rasanya tak renyah.
Kernas banyak dijual oleh warung-warung kecil di Natuna sebagai camilan.
Termasuk di sejumlah objek wisata pantai.
Natuna memiliki banyak daya tarik wisata, termasuk di antaranya wisata budaya.
Kali ini saya mengunjungi Kelurahan Bandarsyah di Kecamatan Bunguran Timur.
Sebuah komunitas di kelurahan ini masih melestarikan salah satu permainan tradisional Natuna yang legendaris, gasing.
Dengan menggunakan tali, gasing berbahan kayu ini dimainkan di tanah bersih tak berumput.
Sebatang kayu yang mereka sebut tiang amban menjadi tempat lemparan tali gasing.
Ada. Biasanya.
Gasing dimainkan oleh dua kelompok yang masing-masing terdiri atas lima orang.
Pertarungan diawali dengan betendin untuk menentukan siapa yang akan menjadi kelompok penahan dan kelompok pemangka atau penyerang.
Nah, jadi saya memilih untuk menjadi penyuduk karena kalau pemangkak ataupun penahan, saya sudah pernah melakukannya dan selalu gagal.
Jadi kalau penyuduk seperti inilah tugasnya, membawa gasing ke atas kaca seperti ini dan dijadikan alas.
Nah, dalam permainan gasing, ini gasingnya akan berputar terus seperti ini.
Dan siapa yang berhenti paling lama, itu adalah pemain gasing yang menang.
Sangat unik sekali.
Di atasnya ini adalah bagian kepala.
Kemudian di bawahnya yang ini adalah bagian bahu.
Kemudian di samping sini adalah bagian badan.
Dan di bawah adalah bagian ekor.
Ini bisa berhenti 15 atau bahkan sampai 20 menit.
Gasing, baik gasing penahan maupun gasing memangkas.
Harus memperhitungkan.
Mereka masih meyakini.
Bukan sembarangan, Pak, memang pakai aturan juga tuh. Iyalah.
Aturan turun dari rumah itu kita ikut mata anginnya arah mana.
Sampai di tempat main itu kita duduk ikut arahnya itu juga.
Kalau di mata angin itu misal dia bilang arah barat, ya kita haluan barat.
Muka ke haluan barat kasing itu dipegang ke barat.
Mungkin kita ke timur, belakang kita. Nah, itulah arahnya.
Kalau mau tanding misalnya jam 9 misalnya, nah kita lihat waktu menangnya kita itu.
Kalau kita itu menang dekat dengan jam 9, nah baru kita turun dari rumah.
Nyampai itu langsung kita betendin.
Bagi mereka, gasing tak hanya sekedar memiliki filosofi menjaga silaturahmi dan persaudaraan antar warga.
Namun menjadi warisan leluhur yang patut dilestarikan hingga anak cucu kelak.
Karena dari kecil orang tua kami sudah menanamkan kebudayaan ini.
Jadi dengan kebudayaan ini kami harus teruskan sampai ke anak cucu.
Jadi regenerasi kami itu harus ada.
Supaya ini kebudayaan ini tidak hilang.
Begitu saja kan.
Karena nanti lama-kelamaan kalau tidak diteruskan oleh kami-kami.
Yang bagi yang sadar dengan kebudayaan Natuna, ya, khususnya Melayu lah, itu pada umumnya tahu gasing.
Nah, ini juga harus melestarikan ini.
Gasing terbuat dari kayu pelawan karena terbilang padat dan kuat.
Proses pembuatannya menggunakan alat pemutar dinamo seperti ini.
Batang kayu dikikir hingga membentuk gasing yang diinginkan.
Pembuatan sebuah gasing dengan keliling lingkaran 21 cm bisa menghabiskan waktu setengah hari.
Ada tiga jenis gasing yang digunakan oleh orang Natuna.
Memiliki fungsi berbeda.
Tadi ya Pak ya, ini gasing penendin.
Ini biasanya untuk memutuskan siapa yang akan menjadi pemangkak dan penahan.
Jadi dua gasing penenun ini akan bertarung.
Jadi ini diadu.
Nanti siapa menang akan menjadi pemangkak atau pemukul istilahnya.
Nah, kemudian gasing pemangkak ini, inilah yang digunakan untuk memukul gasing penahan.
Lahan yang seperti ini.
Bedanya terlihat jelas ya.
Yang ini lebih tajam pinggirannya.
Kemudian yang ini lebih tumpul.
Satu lagi, tradisi masyarakat Natuna yang sayang untuk dilewatkan.
Di beberapa perkampungan, mereka masih menggunakan lesung dan alu untuk menumbuk padi hasil panen.
Sejak lama, masyarakat di Natuna menggunakan lesung dan alu untuk menumbuk sekaligus membuat panganan khas, yaitu emping padi.
Karena keunikan bunyi yang dihasilkan, maka mereka melestarikannya ke dalam sebuah kesenian yang menggunakan instrumen lesung dan alu.
Namanya seni alu.
Warga di Dusun Limau Manis, Kecamatan Bunguran Timur Laut masih melestarikan kesenian tradisional khas Natuna ini.
Tidak diketahui secara pasti kapan kesenian ini mulai muncul di Natuna.
Namun, mereka meyakini kesenian alu ada sejak tahun.
Dimainkan oleh tujuh orang, bunyi pukulan anak alu ini terdengar harmonis.
Siapa saja bisa memainkannya, namun wajib menjaga kekompakan agar menciptakan nada yang merdu.
Iramanya sangat tergantung pada tiga anak alu inti.
Dalam permainan seni alu ini ada tiga alu yang disebut sebagai penghasil bunyi inti.
Ada tau, tung, dan gam.
Tau ini adalah sebagai ritmenya, begitu, sebagai pengiring.
Kira-kira bunyinya seperti ini.
Dan ini adalah tung.
Tung ya Pak ya.
Nah, tung ini sebagai penghasil melodinya.
Bunyinya kira-kira seperti ini.
Nah, seperti itu.
Sementara yang terakhir adalah GAM.
Ini adalah penghasil bunyi yang lebih rendah atau bass.
Bunyinya seperti ini.
nah bedanya sangat terlihat

nah ini adalah bunyi yang lebih rendah
Kenapa dikatakan bas?
Karena ini ukurannya paling panjang.
Bisa mencapai 3 meter.
Sedangkan yang lainnya lebih pendek dari GAM.
Nah, ketika ketiganya ini digabungkan, mereka akan menghasilkan bunyi inti.
Sementara alu yang lainnya hanya sebagai penghasil pengiring bunyi.
Coba Pak dimainkan tiga-tiganya. Natuna.
Segala kekayaan alam dan ragam budayanya telah memberikan warna tersendiri.

Saatnya lah telinga mendengar alunan merdu lesung dan alu. Lidah dimanjakan oleh kekayaan kuliner khas yang masih terjaga.
Dan mata yang sulit untuk berkedip melihat keelokan pantai berhias bebatuan warisan geologi nan eksotis.